Terhubung melalui sambungan telepon dengan koresponden CNN Indonesia Albi Pratama di lokasi prarekonstruksi saat ini.
Albi, apakah prarekonstruksi di lokasi kejadian sudah dimulai saat ini?
Ya, selamat siang Reinhardt. Untuk terkait dengan rencana prarekonstruksi yang akan dilakukan sebelumnya di TKP.
Di kawasan Telagasari, Cikupa, Tangerang, Banten ini memang ditunda terlebih dahulu.
Baru saja saya mendapatkan keterangan dari Direktur Reserse Kriminal Polda Metro Jaya.
Kombes Pol Krisnamurti yang menyatakan bahwa karena tidak kondusif ya tempat untuk melakukan prarekonstruksi.
Karena begitu banyak masyarakat ataupun warga sekitar yang berdesakan untuk melihat para rekonstruksi ini.
Ditambah dengan menjaga kondisi dari tersangka Agus sendiri agar tidak menjadi cacian dari warga setempat.
Maka untuk sementara waktu ditunda terlebih dahulu.
Karena memang selain dengan.
Kurang kondusifnya tempat, pihak kepolisian juga.
Masih akan terus melakukan pemeriksaan kepada sejumlah saksi.
Di mana sejauh ini sudah ada sekitar 18 saksi dan juga satu tersangka, yaitu Agus sendiri, untuk diminta keterangan lebih lanjut. Dan
Untuk ke depannya Reinhardt, sampai saat ini pihak Polda Metro Jaya selaku unit backup dari kepolisian.
Terhadap Polres Tangerang masih berkoordinasi untuk dapat menetapkan waktu selanjutnya untuk melakukan prarekonstruksi di mendatang.
Baik, jadi prarekonstruksi ditunda.
Tapi belum ada keterangan lebih lanjut.
Kapan prarekonstruksi akan dilanjutkan kembali begitu, Albi?
Karena memang kondisi yang tidak memungkinkan saat ini.
Dan pihak kepolisian juga nampaknya juga cukup kewalahan untuk mengatasi.
Begitu banyaknya warga yang datang.
Karena memang lokasi tempat kejadian perkara ini sangat berdekatan dengan pasar.
Dan tidak jauh dari jalan utama di kawasan Banten ini sehingga membuat.
Arus lalu lintas juga padat dan juga gang yang cukup kecil juga membuat.
Pihak kepolisian kesulitan untuk melakukannya begitu, Reinhardt.
Albi, jika alasan utamanya adalah ditunda karena ramainya masyarakat di sana.
Lalu sudahkah ada rencana dari pihak kepolisian baik dari Polres Tangerang
Maupun dari Polda Metro Jaya untuk bagaimana untuk mengantisipasi nantinya.
Jika akan diadakan prarekonstruksi lagi agar tidak banyak masyarakat di sekitar lokasi.
Ya, dari keterangan pihak kepolisian baik dari Polsek Cikupa sendiri dan juga tadi.
Krisnamurti menyatakan bahwa nantinya jika akan dilakukan prarekonstruksi dan juga rekonstruksi selanjutnya, maka pihak kepolisian akan melakukan.
jika ada yang akan menangkap jika ada yang akan menangkap jika ada yang akan menangkap

Saya perlu tambahkan lagi, Rehat, bahwa sampai saat ini ancaman yang akan diberikan.
Kepada tersangka Agus adalah ancaman hukuman mati ataupun hukuman seumur hidup.
Sedangkan sampai saat ini teman dari tersangka Agus sendiri.

Akan ditetapkan menjadi tersangka atau hanya sebagai saksi saja.
Karena Erik ini juga bisa dikatakan terlibat karena diminta oleh tersangka Agus untuk melakukan pembuangan terhadap jasad dari korban Noratika sendiri, begitu Reinhardt.
Baik, polisi menunda prarekonstruksi kasus mutilasi di Tangerang, Banten.
Terima kasih Albi Pratama, koresponden CNN Indonesia.